Jelang kedatangan jenazah putra sulung Ridwan Kamil, Emil Khan Mumtaz atau Eril, Gedung Negara Pakuan, Kota Bandung.
Dipadati warga yang hendak bertaziah.
Jenazah Eril sendiri rencananya baru tiba di Gedung Negara Pakuan pada Minggu malam nanti.
Pada Minggu pagi, Gedung Negara Pakuan yang berada di Jalan Oto Iskandar Dinata, Kota Bandung, dipadati warga.
Mereka mengaku sengaja datang ke rumah dinas Gubernur Jawa Barat ini.
Untuk menyampaikan bela sungkawa, ucapan doa untuk Eril disampaikan lewat secari kertas kecil yang ditempel di salah satu ruangan.
Selain doa untuk Eril, pesan-pesan penuh dukungan juga ditujukan untuk Ridwan Kamil dan istrinya Atalia Praratya.
Selain itu, karangan bunga juga terus membanjiri gedung Negara Pakuan.
Karangan bunga tidak hanya berjejer di setiap sudut area dalam gedung Negara Pakuan.
Namun juga di sekeliling area luar rumah dinas Gubernur.